Serbu diskon hanya di Motion Pay. Gusti Prabu. Astagfirullahaladzim. Tari. Maafkan aku, Gagak Lumayung.

Membunuh, bunuh saja aku. Aku tidak takut mati. Jangan menantang mati. Aku bisa saja mengambil nyawamu detik ini juga. Mohon ampun, Gusti Prabu.
Ada yang harus kami luruskan.
Dari keputusan Gusti Prabu.
Kau mau membantah titahku?
Keputusanku sudah bulat.
Tapi tidak seharusnya.
Gusti Prabu mengangkat.
Gusti Amuk Marugul.
Jadi siapa yang pantas?
Siapa yang lebih layak?
Selama Gusti Prabu tidak ada di istana.
Adalah Raden Walasungsang.
Aku tidak akan membiarkan dia.
Sepertinya Raden Walang Sungsang.
Sudah menghasut para punggawa.
Oleh karena itu mereka membantah.
Kenapa perutku sangat sakit?
Dan pandanganku berkunang-kunang.
Tidak sanggup menahannya.
Aku tidak bisa mendesak.
Racun itu keluar dari tubuhku. La haula wala.
Aku serahkan kepadamu.
Aku menghadap Rai Prabu.
Ada apa engkau memanggil?
Akhirnya kau datang juga.
Dasar pengkhianat busuk.
Ada apa, Rai Prabu?
Dan apa salahku?
Sehingga kau berbicara seperti itu?
Kau mempertanyakan apa salahmu?
Kau telah menghasut mereka.
Bahkan para punggawa biadab ini.
Berani untuk melawanku.
Apa maksudmu, Rai Prabu?
Ini adalah Balairu.
Tempat yang agung.
Turunkan suaramu, Raka.
Aku adalah junjungan.
Kau berbicara kepada Raja Pajajaran.
Kau yang memulai terlebih dahulu.
Kau adalah Raja Pajajaran, Rai Prabu.
Tapi tidak seharusnya.
Kau berbicara seperti ini?
Bukan hanya berani.
Berani melawanku.
Orang seperti memang harus diberi pelajaran.
Tunggu, Rai Prabu.
Tidak seharusnya Balairung dijadikan tempat perkelahian.
Aku sengaja tidak menghubungi.
Asal kau tahu, percuma melawanku.
Tidak ada gunanya.
Aku mohon, Paman, berikan penawar itu.
Sampai kau nangis darah.
Aku tidak akan pernah memberikan penawar racun itu.
Berikan penawar racun itu.
Daripada kau memohon.
Kau temani Gagak Lumayu.
Biar dia tidak mati sendirian.
Gagak Lumayung.
Rupanya kalian ingin mencicipi jurusku.
Mohon ampun Gusti Prabu.
Tahanlah emosi, Gusti Prabu.
Karena aku Gagak Lumayung. Aku sama sekali tidak bermaksud untuk membunuhmu.
Apa yang harus aku lakukan, Gagak Lumayung? Jika mungkin ini hari kematianmu.
Aku tidak takut pada kematianku. Aku hanyalah mencemaskan ibunda. Wajah ibunda.
Telah berubah menjadi Ratu Junti. Tidak ada seorang pun yang mengetahuinya.
Bahkan jika saudara-saudaraku melihatnya, ia tidak akan mengenalnya.
Apa yang kukatakan, Gagak Lumayung? Ibundaku dalam kesulitan hari ini.